Jumlah orang yang
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Senin malam.
Menghentikan kebijakan pembatasan jumlah dan jam operasional. Jumlahnya meningkat secara
Moda transportasi massal setelah sempat diterapkan sejak Senin pagi.
Dengan keputusan ini, mulai 17 Maret,
Semua moda transportasi massal tersebut akan beroperasi kembali.
Dengan kapasitas semula.
Kami kembali menyelenggarakan dengan frekuensi tinggi.
Untuk penyelenggaraan kendaraan umum di Jakarta.
Dan kita akan laksanakan dengan social distancing secara disiplin.
Sebelumnya, pembatasan jam operasional sejumlah moda transportasi di ibu kota.
Menyebabkan penumpukan penumpang pada Senin pagi.
Pembatasan jumlah operasional rangkaian MRT juga menyebabkan.
Antrean panjang penumpang.
Salah satunya di stasiun MRT Fatmawati, Jakarta Selatan.
Penumpang MRT menilai kebijakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini tidak efektif.
Jika tujuannya untuk mengurangi penyebaran COVID-19.
Dengan sistem social distancing.
Lebih baik dari pemerintah langsung tegas saja.
Kalau semua kantor diliburkan.
Jadi kita tidak ada masalah transportasi dan tetap aman di rumah.
Hal senada juga dikeluhkan penumpang bus Transjakarta.
Yang terpaksa menunggu hingga 1,5 jam.
Untuk bisa menaiki.
Moda transportasi tersebut.
Sebelumnya, keputusan pembatasan layanan operasional moda transportasi umum.
Di bawah Pemprov DKI Jakarta ini.
Diberlakukan menyusul pernyataan Anies.
Yang menyebut transportasi umum.
Menjadi salah satu titik paling berbahaya penyebaran COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.